Nah, ini Lady, bagi kita kaum perempuan, ini pasti mungkin sering ya bertanya-tanya biasanya setiap pagi atau setiap sebelum beraktivitas.
Berapa macam sih sebenarnya produk kosmetika maksud saya yang kita gunakan ini setiap kali merias wajah?
Iya, karena kalau kita lihat kan biasanya pouchnya itu penuh ya, ada bedak, ada lipstick, belum lagi eyeshadow.
Nah, beberapa produsen kosmetika kini membuat produk tata rias yang multifungsi.
Satu produk bisa digunakan sebagai pewarna pipi, kemudian bibir dan juga kelopak mata.
Dan betul sekali, Lady, dan produk ini sebenarnya sedang digemari banyak wanita karena memudahkan mereka untuk merias wajah.
Sebagian besar perempuan adalah konsumen produk tata rias.
Banyak pilihan produk di pasaran untuk para wanita yang gemar berdandan.
Penggemar tata rias tidak berkeberatan menghabiskan waktu di depan cermin.
Namun kesibukan kaum perempuan masa kini dan terbatasnya waktu ditangkap industri kosmetika dengan meluncurkan produk tata rias yang multifungsi.
Produk yang bisa digunakan di berbagai area pada wajah ini.
Dinilai lebih praktis dan membuat penggunanya hemat waktu dan hemat pengeluaran.
Salah satu produk kecantikan multifungsi adalah lipstick yang sekaligus berfungsi sebagai perona pipi atau blush on.
Dan pewarna mata atau eyeshadow.
Ada yang padat berbentuk stik, ada juga yang cair.
Cara menggunakannya pun cukup dengan ditepuk-tepukan di pipi atau kelopak mata.
Dan dirapikan dengan ujung jari.
Jadi, tidak perlu repot lagi membawa blush on atau palette eyeshadow, kan?
Concealer pun kini dapat digunakan sebagai foundation atau alas bedak.
Beauty vlogger Natani Christie mengatakan, produk multifungsi memudahkan merias wajah dengan warna senada.
Aman nggak dengan pemakaian seperti
Punya, apalagi sekarang brand lokal itu kan udah kayak gitu ya.
Ada yang kayak duo gitu, ada yang bisa buat lipstick and lip dan bisa buat eye juga.
Dan sekarang menurut aku formulanya udah enak banget ya, untuk apalagi untuk brand lokal.
Jadi nggak ada yang bikin kenapa-napa gitu sih, malah sekarang jadi enak kan satu lipstick doang.
Bisa buat pipi, bisa buat mata, warnanya juga match kan sama, jadi looknya tuh lebih sewarna gitu, lebih bagus.
Oke, itu berarti bisa di.
Menurut dokter spesialis kulit Abraham Arimuko,
Tiap bagian wajah memiliki tekstur dan jenis kulit yang berbeda.
Selama tidak menimbulkan iritasi, gatal atau reaksi sensitif lainnya,
Kosmetik multifungsi berbahan kandungan aman dapat digunakan untuk merias wajah.
Bahan-bahan aman itu apabila dioleskan tidak menimbulkan reaksi iritasi, tidak menyebabkan gatal-gatal.
Tidak menyebabkan jangka.
Lebih jauh misalkan menjadi kanker segala macam.
Kalau misalkan untuk pemerah bibir, ya ini merah, pipinya juga untuk memerahkan.
Nah, kita harus memakai bahan-bahan yang aman.
Jangan memakai bahan pewarna, katakanlah bahan pewarna tekstil, bahan pewarna mungkin cat, tembok, segala macam.
Jadi memang sudah ada ketentuan di Badan POM bahan-bahan apa saja yang tidak boleh dipakai.
Kemudian bahan-bahan yang untuk pengawet.
Meski praktis dan hemat, kosmetik multifungsi harus sesuai dengan kulit.
Perhatikan kandungan yang digunakan dan lakukan uji sensitivitas sebelum memakai produk baru.
Agar kulit terbebas dari masalah.
Tim Liputan CNN Indonesia.